Ya Allah. Rusak, rusak, eh.
Kita awali informasi pagi ini dengan aksi seorang pemuda yang menghebohkan warga.
Di kawasan Jalan MT Haryono, Sampit, Kabupaten Kotawaringin Timur, Kalimantan Tengah, Minggu siang kemarin.
Pria berusia 21 tahun ini nekat naik ke atap rumah warga.
Bahkan berlarian dari satu atap bangunan ke atap bangunan lainnya.
Ayo. Aku takut.
Meski sudah dibujuk warga, pria ini tetap tak mau turun.
Polisi yang turun tangan akhirnya berhasil membujuk pria ini untuk turun dari atap bangunan Pujasera di kawasan Taman Sampit.
Pria ini kemudian dibawa ke kantor Polsek Ketapang.
Di hadapan petugas, ia mengaku naik ke atap lantaran merasa ada seseorang yang selalu mengejar dirinya.
Karena kondisi gangguan kejiwaan, dia merasa ketakutan.
Ketakutan bahwa ada yang dikejar-kejar, ada yang ngejar-ngejar dia, ada yang ini, sehingga dia lebih aman dia naiknya di atas atap rumah orang.
Ya, saya akui juga ada beberapa atap rumah orang jebol gara-gara dia berlari-lari di atas atap rumah orang.